Kok kamu makannya nggak selera gitu sih?
Lagi mikirin apa?
Gak mikir apa apa, Ma.
Oh ya, dari tadi kok gak kelihatan papa sama Elsa?
Elsa tadi pagi-pagi udah pergi, katanya ada urusan.
Terus kalau papa katanya lagi mancing sama temen-temennya.
Saya tidak bisa memberikan informasi apa pun ke Bapak.
Tapi yang jelas, orang yang mengadopsi anak itu bukan Bu Nadia.
Berarti ada yang sudah menipu aku selama ini.
Karena ternyata kalau Bu Nadia dan suaminya itu tidak ada.
Mereka tidak mengadopsi anak itu.
Tapi kalau begitu siapa yang rencanain ini semua?
Dan apa ini artinya?
Iya sayang, sebentar sini dulu.
Dia tuh senang banget.
Sampai gak mau lepas tangannya dari tangan lo.
Juga senang banget lah pastinya.
Ma, ajak papa juga dong.
Suruh papa makan di sini.
Bareng sama kita, Ma.
Tapi kan saat ini papa lagi kerja.
Kalau ganggu gimana?
Papa pasti mau.
Yaudah, mama telepon dulu ya.
Pa, kita makan di restoran yuk.
Papa mau kan?
Di mana restorannya?
Ya udah, Papa ke sana sekarang ya.
Tumben kok siang-siang gini kamu udah pulang?
Iya, lagi gak enak badan aja ma.
Tuh kan mama juga bilang apa sama kamu.
Kamu tuh belum pulih benar.
Udah makan belum, sayang?
Mama baru habis masak sop.
Pak, kita udah sampai di Jalan Plaju.
Oh, udah sampai ya?
Yaudah saya turun sini aja ya.
Oke, Pak, sebentar ya, saya parkir dulu ya.
Diluk nek udan iki.
Makasih, Pak ya.
Terima kasih ya, Pak.
di dunia hutan kak
Mas pernah lihat orang seperti gambar ini nggak ya?
Gak pernah lihat ya, Mas?
Nggak pernah lewat sini juga kayaknya, nggak pernah ada deh.
Orang ini nggak ada.
Yaudah, makasih ya.
Permisi, saya mau tanya.
Mbak pernah lihat orang ini?
Saya nggak kenal, Pak.
Nggak kenal saya.
Kok kamu makannya gak selera gitu sih?
Lagi mikirin apa?
Nggak mikir apa apa, Ma.
Dari tadi kok gak kelihatan papa sama Elsa?
Elsa tadi pagi-pagi udah pergi, katanya ada urusan.
Terus kalau papa katanya lagi mancing sama temen-temennya.
Kamu jangan bohong.
Mama tahu kamu lagi ada masalah, kan?
Kamu cerita dong sama mama.
Gak usah kamu pendam sendiri.
Mama tahu banget kamu.
Ada masalah apa?
Aku cuma kepikiran aja, Ma.
Tapi aku nggak yakin kalau.
Mama akan senang dengarnya.
Aku kepikiran soal Andin, Ma.
Kita kan udah pernah bahas ini.
Kamu ingat waktu itu.
Ngurusin urusan rumah tangganya Andin sama Al.
Tapi kali ini aku punya alasan yang kuat, Ma.
Aku kemarin waktu di rumah sakit nggak sengaja dengar.
Pembicaraan antara Andin dan juga Elsa, Ma.
Bicara soal apa mereka?
Dia sama sekali nggak pernah selingkuh dengan Roy.
Gimana kalau seandainya.
Andin benar benar tidak pernah selingkuh dengan Roy.
Itu artinya aku udah salah menilai Andin dari dulu, Ma.
Sekarang aja aku masih dihantui oleh pikiran.
Gimana kalau seandainya bukan.
Bukan Andin yang melakukan pembunuhan itu.
Pada saat itu semua bukti kan mengarah ke Andin.
Ya.
Kan kamu kan tahu sendiri.
Tapi nggak gitu juga, Ma.
Aku sama sekali belum sempat mencari bukti.
Apa benar anak itu anaknya Andin dan Roy atau tidak.
Aku gak sempat ngecek tes.
Tes DNA nya, Ma.
Udahlah Noh, kamu gak usah mikir terlalu jauh.
Udah, jangan mikir soal itu.
Lebih baik kamu banyak istirahat ya.
Pak Marmar.
Tapi Andin baik baik aja dan kandungannya juga gak apa-apa.
Jadi Andin lagi hamil sekarang?
Itu bukan anak aku.
Tega kamu, Din.
Aku bersumpah aku gak akan pernah maafin kamu, Ane.
Sadar. Kamu kenapa, No?
Ya Allah, udah sayang, udah. Kenapa dia
Tega kayak gitu ke aku.
Dia udah hianatin aku.
Andin udah mendapatkan balasannya.
Atas apa yang semua dia.
Bukan ke kamu, udah.
Udah kamu harus tahan ya.
Enggak mungkin.
Ini pasti perasaan Nino aja.
Dulu itu kan Andin memang.
Emang udah selingkuh.
Udah menghancurkan hidup Nino.
Gue tuh baru kepikiran, gue baru ingat.
Kemarin gue sama Michi mau ketemu lu sama Andin, lu gak datang.
Andin gak pernah hamil karena Roy.
Apa benar Rena bukan anak Roy?
Makasih ya, Pa.
Kita datang ke sini.